Jangan pernah ikut campur urusan gue.
Ngapain lo di sini?
Mau ambil paket?
Sudah ada paketnya.
Lo kenal dekat sama tante ini?
Ternyata selama ini dugaan gue bener.
Dan gue yakin.
Yang dengan lancangnya masuk ke unit apartemen gue.
Jangan pernah ikut campur urusan.

Gak usah ngancam saya.
Anda mengakui apa yang sudah Anda tutupi selama ini.
Akan ikut terseret di penjara.
Sudah menutupi semua kebohongan Bu Elsa.
Randy ini berbahaya.
Gue harus hati-hati sama dia.
Tanpa bukti, lo nggak bisa sembarang.
Menuduh gue. Paham?
Gak apa-apa? Enggak, Mama gak apa-apa.
Dia sama.
Iya sih Ren, tapi tuh mama lebih khawatir kalau dia sampai pukul kamu.
Kalau sampai itu terjadi, itu Mama tampol balik tuh si Ricky pakai wajan Mama.
Mama tenang aja. Kalau dia macem-macem, aku bisa lawan kok, Ma.
Tapi kok kamu tumben sih udah balik kerja?
Oh iya ya, saya pulang kan mau ambil buku catatan alamat Mang Dadang.
Iya mah, ada sesuatu yang harus aku ambil.
Oh gitu, ya udah kamu cari, mungkin ada di sini.
Oh ya, sebentar ya.
Kenapa semua orang kepo sama urusan gue?
Gue cabut dari sini.
Gue juga udah selesai kok.
Oh iya, ini dia nih alamatnya Mang Dadang.
Udah ketemu apa yang kamu cari, Ren?
Emang ada urusan apa lagi sih, Ren?
Ada orang yang harus aku cari, Ma. Ini perintah dari Pak Al.
Yaudah, aku berangkat ya.
Kenapa, Ren? Ada apa?
Aku khawatir kalau aku tinggalin mama sendirian di sini.
Lagian mama tuh di sini juga bosen sendirian di apartemen.
Iya, kalau gitu mama prepare ya. Ya.
Ya udah, Mama siap-siap dulu ya.
Mendingan mama ikut aja daripada Ricky macam macam lagi sama mama.
Udah ya, ke situ yuk.
Kamu makannya banyak sekarang ya.
Kita foto dulu yuk.
Foto buat apa?
Ini buat kenang-kenangan lah suamiku.
Taruh di sana.
Eh, nanti pakai timer ya.
Timernya 3 detik aja.
Udah ya, nggak nambah ya.
Oh, aduh, lucunya tuh.
Tuh lucu banget Rena cantik.
Suami aku juga ganteng banget ini.
Aku update ah.
Update ke mana?
Kamu download deh aplikasi Lovagram.
Ya nggak penting, buang-buang waktu saya.
Kamu ini orangnya memang antisosial banget ya.
Bukannya orang yang main itu yang antisosial?
Ma, aku juga mau dong.
Tapi nanti ya, setelah umurnya sudah 17.
Wih, udah lama nih gak ngeliat update-annya Mbak Andin.
Ah, keluar nih notifnya.
Foto barunya Pak Bos.
Sama Neng Rena lagi di kamar barunya. Komen komen komen komen. Nyuci celana.
Di pinggir kali. Kamar Neng Rena cantik sekali. Oh iya. Gue komen ah. Kamar anak Sultan cek.